Sebuah jalan penghubung antara Sindangkerta dan Desa Selawi, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat,
Terancam putus akibat tebing setinggi 8 meter longsor dan mengikis badan jalan.
Aktivitas warga pun terganggu karena jalan tersebut merupakan satu-satunya akses.
Aktivitas warga Desa Selawi menuju Sindangkerta, Bandung Barat dan sebaliknya terancam lumpuh.
Karena satu-satunya jalan penghubung ambrol.
Kondisi tersebut telah berlangsung hampir sepekan ini.
Awalnya tanah longsor hanya mengikis sedikit badan jalan.
Namun derasnya arus sungai yang menghantam terus-menerus akibat hujan membuat separuh badan jalan ambrol.
Untuk memperingatkan pengguna jalan, papan peringatan dan garis polisi dipasang di tepi tanah longsor.
Warga pun harus ekstra hati-hati ketika melintasi jalan tersebut.
Karena retakan tanah mulai memanjang dan membelah jalan.
Namun hingga saat ini belum dilakukan perbaikan jalan oleh pemerintah ataupun dinas terkait.
Padahal jalan tersebut merupakan akses.
dan itu adalah kemungkinan utama warga untuk beraktivitas
Kalau jalur sini ya satu-satunya, Pak.
Kalau lewat atas itu jauh.
Kalau ini terputus, harus keliling lagi.
Alasannya air sungainya masih besar.
Warga khawatir jika terjadi hujan deras.
Jalan yang masih ramai dilalui kendaraan tersebut akan kembali ambrol dan terputus.